Tenda hajatan acara pertunangan di wilayah Petojo Enclek 4, Gambir, Jakarta Pusat ini dibongkar setelah petugas Satpol PP datang memberi teguran pada Sabtu sore.
Tak hanya teguran, petugas Satpol PP juga memberikan sanksi tertulis kepada warga yang menggelar acara tersebut karena dianggap dapat menimbulkan kerumunan massa.
Tidak ada masa transisi ini, tidak ada aktivitas yang menimbulkan keramaian.
Terus kami mendapat laporan dari masyarakat.
Itu sanksi sudah kami berikan sanksi tertulis untuk segera meninggalkan adanya kerumunan.
Namun penyelenggara acara menampik hajatan yang diadakan akan menyebabkan kerumunan.
Menurutnya acara tunangan tersebut hanya dihadiri dua belah pihak keluarga.
Saya tuh cuman nginiin anak saya tunangan doang.
Betawi itu kan, orang Jakarta itu kan.
Banyak kan kumpulannya saudara, ponakan, ya kan.
Itu juga nggak sampai sore.